Aku malah dikurung lagi di dalam kendi.
Padahal dua wanita cantik itu.
Sudah berhasil aku rayu.
Dua wanita cantik.
Yang satunya lagi namanya Dinta.
Kasian sih sebenarnya.
Aku nggak tega ngejebak mereka.
Ayo, cepet. Kita harus nyelamatin mereka berdua.
Ayo, mereka teman aku.
Tapi ini berbahaya.
Kamu kan tahu sendiri.
Dukun itu berbahaya.
Justru karena dukun itu berbahaya.
Kita harus nyelamatin Kak Lintang dan Kak Dinta.
Kita berdua udah gak berdaya lagi, Kak. Aduh.